Aku habis diusir sama satpam.
Seorang warga bernama Mirah Sugandi mencurahkan kekecewaannya di media sosial. Sangat Katanya aku nggak boleh tidur di
Usai diusir satpam sebuah hotel di kawasan Sanur, Bali, Selasa sore.
Mirah yang sedang berwisata bersama suami dan anaknya tiba-tiba dihampiri satpam.
Dan diminta pindah ke areal pantai lain dengan alasan ia bukanlah tamu hotel.
Hari ini aku habis diusir sama satpam.
Katanya aku nggak boleh duduk di pinggir pantai itu milik pribadi, itu milik hotel.
Terus aku ditanya aku tamu hotelnya itu enggak, ya jelas aku bukan.
Aku cuma melancong aja ke sini kan, ke pantainya ini.
Ini pantainya kan milik publik kan, milik umum.
Setelah unggahannya viral, pihak hotel pun menemui Mira.
Menurut pemilik hotel, tidak pernah ada larangan warga beraktivitas di kawasan pantai di sekitar hotel.
Ia berdalih jika yang terjadi hanyalah kesalahpahaman.
Kesalahpahaman dan semua telah diselesaikan secara kekeluargaan.
Intinya ini kasus pertama kita.
Tentunya ini adalah pembelajaran buat semua pihak juga.
Buat kami, bagaimana kami juga mentraining anak-anak staff kita.
Walaupun niatannya baik, tapi penyampaian juga harus secara dengan tepat.
Seperti itu juga, sehingga tidak ada miskomunikasi seperti ini.
Dan kami tidak pernah melarang.
Terkait insiden viral ini, Ketua Bali Tourism Board Ida Bagus Agung Parta Adnyana.
Mengingatkan agar kejadian serupa tidak terulang.
Parta Adnyana menambahkan, sesuai aturan, hotel tidak boleh mengklaim atau menggunakan pantai menjadi kawasan privat.
Meski demikian, mereka bertanggung jawab terhadap kebersihan dan keamanan area pantai.
Bahwa pantai itu memang secara publik itu memang bukan milik dari.
Hotel itu sendiri.
Ya, dia hanya kalau dia di belakangnya, dia hanya membantu menjaga, membersihkan.
Memang pemerintah sanggup ya pemerintah yang membersihkan.
Tapi kan di sini sudah dari dulu sistem yang berlaku adalah.
Jadi hotel yang di depan itu yang membersihkan dan lain sebagainya.
Parta Adnyana juga meminta pengelola hotel tidak melakukan tindakan diskriminatif terhadap warga.
Yang hendak beraktivitas di kawasan pantai.
Nanang Astika, Denpasar, Bali.